Sementara itu, Badan Anggaran DPR dan pemerintah menyepakati untuk mengalokasikan anggaran mendesak sebesar 25,5 triliun rupiah dalam rancangan APBN perubahan 2019.
Dilansir cnnindonesia.com, data mendesak ini akan digunakan untuk Asian Games 2018 sebesar Rp1,5 triliun.
Kemudian untuk tambahan kebutuhan anggaran program sertifikasi lahan yang ditargetkan mencapai 5 juta hektar senilai Rp1,2 triliun.
Di samping itu, dana ini juga dialokasikan untuk pemilu 2019 yang mulai dikucurkan tahun ini yang besarnya diperkirakan lebih dari 10 triliun rupiah.
Perhelatan konferensi IMF pada tahun depan serta keperluan dana tambahan untuk pembelian alat pengamanan Badan Penanggulangan Terorisme juga akan menggunakan anggaran mendesak ini.